Kalian berdua ikut ke ruangan saya.
Ada apa ya, Pak?
Apa ini ada kaitannya sama masalahnya Arin atau mamanya Arin?
Tak ada masalah urusan si Ari.
Kalian kemarin berdua cabut dari sekolah.
Kena lagi, kena lagi.
Lo sih maksa gue.
Pak, boleh nggak kali ini Rifki aja yang dihukum ya, Pak?
Orang dia ngajak saya cabut.
Enggak, Pak. Bukan begitu, Pak.
Jangan dengerin dia.
Itu tuh saya melakukan itu demi pacar saya.
Nah, sekarang kita jadian aja, yuk.
Jadian sama buaya sana.
Kok buaya sih, kan kita udah dapet restu tuh dari nyokap.
Aduh, serah lo mau.
Eh, lu udah kerjain PR yang gua kasih belum?
Gak ada tugas apa-apaan.
Nih, denger ya.
Gue percaya banget sama lo.
Ya walaupun Arin itu cewek nyebelin dan suka jahat sama lo.
Tapi gue yakin lu gak akan kayak gitu sih sama dia.
Botol kecap, gue berterima kasih banget lo udah belain gue.
Cuman kan gak harus berkorban juga kayak tadi.
Ntar kalau masalahnya tambah panjang.
Gue yang gak enak sama lo, gue malah merasa bersalah.
Kita berdua beneran dikeluarin dari sekolah kan gak enak.
Lu jangan merasa bersalah atau gak enak gitu.
Ini kan keputusan gue juga, keinginan gue juga.
Dengan begini, lo akan jatuh hati sama gue.
Dan lo gak bisa jauh-jauh sama gue.
Lo tau gak sih capek banget ya ngomong sama lo, tau gak?
Gak pernah serius.
Buktinya tadi tuh gue serius yang ngajakin lu jadian.
Lu aja gak nanggepinnya dengan serius.
Udah yuk jadian yuk. Yuk.
Bosen banget sih di rumah.
Main ke sekolah deh.
Tapi kalau gue ke sekolah.
Hah, yang ada si Michelle gagal lagi dikasih hukuman berat.
Udah di DO belum ya?
Atau jangan-jangan masih belum?
Ih, kenapa sih Aldino sebucin itu sama Michelle?

Rencana gue udah sukses belum?
Aduh, kok bisa sih, Bel?
Aduh Bella gimana sih?
Lo kan tinggal kasih kesaksian supaya itu bisa memberatkan hukumannya Michelle.
Gak susah loh, Bel.
Ini tuh semua gara-gara Rifki sama Aldino ngebelain Michelle mulu.
Gue kesel banget tau.
Jadi Pak Basuki itu mau menyelidiki kasus ini dengan hati-hati.
Sampai terbukti kalau Michelle itu adalah pelakunya.
Dan lo tau gak?
Rifki itu sampai ngejamin Michelle.
Dan rela dikeluarin dari sekolah juga.
Rifki sampai segitunya.
Dan lo tau gak, Rin?
Yang paling bikin gue kesel, bikin gue bete banget itu.
Aldino rela ngorbanin jabatannya sebagai ketua OSIS dong demi Michelle.
Kesel banget gak sih?
Masa sih Aldino sebucin itu sama Michelle?
Sama aja tuh kayak Rifki.
Aduh, gue bingung banget deh.
Kenapa sih cewek gak penting kayak si Michelle itu?
Banyak banget yang belain.
Masa jalannya sendiri-sendiri?
Kalau jodoh tuh jalannya bareng.
Kamu jangan senang dulu ya, Michelle.
Mentang-mentang sekolah mengulur-ngulur waktu menghukum kamu.
Saya tidak akan diam begitu saja.
Saya tidak akan berpangku tangan melihat ketidakadilan ini.
Kamu harus bertanggung jawab.
Kamu berurusan dengan orang yang salah, Michelle.
Saya tidak akan membiarkan orang-orang yang telah menyakiti anak saya hidup tenang.
Silahkan aja tante mau melakukan apa pun yang tante bisa.
Tapi asal tante tahu.
Saya juga tidak akan tinggal diam.
Dan saya akan melakukan hal apa saja yang saya bisa untuk menggagalkan niat jahat Tante.
Kamu sudah berubah ya, Rifki.
Kamu tidak seperti yang Tante kenal dulu.
Tante yakin ini pasti gara-gara perempuan itu.
Kamu sadar nggak kalau kamu masih pingin hidup kamu nyaman dengan ayah kamu?
Kamu tahu kan?
Pengaruh keluarga saya terhadap papa kamu?
Jangan-jangan tindakan keluarga Arin yang kayak gini.
Yang jadi alasan papa sebelumnya selalu bersikeras buat bikin gue dan Arin balikan.
Gue gak akan mau ditekan dan ditakut-takutin kayak gini.
Gue yakin pasti ada jalan keluar buat bisa ngadepin keluarganya Arin.
Kamu pikirkan baik-baik ya, Rizky. Botol kecap. Apaan?
Tadi di ngomong apaan sama mamanya Ren? Tadi? Kok lu kepo ya? Cik, kepo ya?
Diancam, dia tuh cuma bilang.
Karena gue udah belain jodohnya.
Kayaknya botol kecap nutupin sesuatu deh.
Gue liat banget tadi botol kecap sempat kaget banget pas nyokapnya Arin bisikin dia.
Beta bakal pindah ke beta punya kursi.
Kalau Farel ini juga ikut.
Karena beta tidak mungkin lihat beta punya rival sendiri duduk berduaan sama nona di sini.
Tapi masa iya sih setiap gue mau PDKT sama Riva, lo ikutan nempel juga?
Yang ada gue kehilangan momen romantis sama Riva.
Ale ini sudah amnesia ka?
Justru yang selalu mengganggu beta punya rencana manis itu ale.
Ale tidak ingat?
Waktu beta minta tolong Nona Riva datang ke rumah sakit untuk jemput beta.
Ale juga ikut ikutan.
Beta punya rencana manis itu semua hancur.
Karena tiap
Jangan kasih kendor ya.
Kalian berdua tuh udah bikin gue malu.
Sekarang kalian duduk, bentar lagi bel mau bunyi.
Pak Jaya mau dateng.
Kalian mau emang kena omel?
Gak ada tapi-tapi.
Gak usah pakai protes.
Kalian semua juga duduk.
Eh, kantin dulu yuk makan.
Habis drama-dramaan tuh tadi pagi.
Gue butuh makan nih.
Gue tuh gak ada waktu buat ngeladenin lo ya.
Lagian di kantin gak mungkin sepi.
Pasti ada yang nemenin lo makan.
Aku balik kelas.
Ya kan gue pengennya ditemenin sama lu.
Kalian berdua ikut ke ruangan saya.
Ada apa ya, Pak?
Apa ini ada kaitannya sama masalahnya Arin?
Atau mamanya Arin?
Tak ada masalah urusan si Ari.
Kalian kemarin berdua cabut dari sekolah.
Kena lagi, kena lagi.
Ya jelas-jelas gara lo lah.
Pak, boleh nggak kali ini Rifki aja yang dihukum ya, Pak?
Orang dia ngajak saya cabut.
Bukan saya nggak ada niatan.
Bukan begitu, Pak.
Jangan dengerin dia.
Itu tuh saya melakukan itu demi pacar saya.